Untuk pertama kalinya, Taat Pribadi, pemimpin Padepokan Dimas Kanjeng Taat Pribadi, dihadapkan di pengadilan.
Taat menjadi saksi kasus pembunuhan yang melibatkan 7 pengikutnya di Pengadilan Negeri Kraksaan Probolinggo Kamis siang.
Taat datang dari tahanan Polda Jawa Timur sekitar pukul 9, pria itu dikawal ketat penyidik unit Jatanum dan Brimob Polda Jatim.
Taat sempat menjalani pemeriksaan kesehatan karena mengeluh maagnya kambuh.
Selain Taat, saksi pelaku lain yang menjadi saksi adalah anggota TNI AU Serka Rahmat Dewija. Jajan nyapu.
Ia merupakan sopir mobil yang membawa mayat Abdul Ghani, pengikut Taat, menuju Waduk Jatiluhur, Wonogiri, Jawa Tengah pada 13 April 2000.
Kasus pembunuhan ini menjerat 9 orang, selain 7 terdakwa, Rahmat dan Taat juga berstatus tersangka dalam kasus ini.
Taat juga dijerat pembunuhan terhadap Ismail, mantan pengurus padepokan lainnya.
Dan saat ini sidang kasus pembunuhan Abdul Ghani, pengikut Taat Pribadi, tengah berlangsung dengan saksi Taat Pribadi yang tengah dihadirkan di persidangan.
Kita ikuti jalannya persidangan.
Di kantor Tim Lindung terhadap Abdul Ghani, betul?
Betul, terhadap Pak Gani. Saudara mengetahui tidak? Pada waktu itu ada orang lain nggak di sana? Pada waktu
Wijaya menyampaikan itu kepada saudara? Ada orang lain?
Yang mendengar? Tidak ada. Tidak ada. Berarti hanya saudara pertama Wahyu Wijaya. Ya. Kedua. Terus pada waktu itu
Ya, ini tadi adalah proses persidangan yang menghadirkan.
Pribadi sebagai saksi dari kasus pembunuhan Abdul Ghani pada tanggal 13 April 2016 lalu. Dan kita langsung menghubungi koresponden
Farid yang ada di kawasan persidangan Taat Pribadi yang saat ini.

Tadi pagi. Poin menarik.
Apa yang menjadi kesaksian Taat Pribadi terhadap terbunuhnya salah satu anak buahnya Abdul Ghani pada medio April 2016 lalu?
Ya, Yuda, bukan hanya soal materi persidangan yang menarik bagi saya, karena memang ini merupakan kali pertama Taat Pribadi dihadapkan di persidangan untuk
Walaupun sebatas saksi dari 7 terdakwa yang juga pengikutnya terkait pembunuhan salah satu pengurus di Padepokan yang dia pimpin, yaitu Abdul Ghani.
Namun ketika
Memasuki wilayah persidangan dan kemudian sidang dibuka oleh hakim, memang suasana panas sedikit terlihat ketika ada perdebatan antara kuasa hukum atau penasihat hukum Taat Pribadi yaitu M. Soleh yang menyebutkan bahwa seharusnya Taat Pribadi tidak langsung diberikan sumpah oleh hakim karena dia meminta agar hakim menanyakan dulu apakah Taat Pribadi mau diperiksa sebagai saksi atau tidak.
Artinya kalau ketika kemudian Taat Pribadi menyatakan bahwa dia keberatan untuk menjadi saksi atas 7 terdakwa, maka persidangan bisa saja ditutup.
Namun hakim memiliki pandangan lain bahwa siapa pun termasuk warga negara dan Taat Pribadi wajib memenuhi panggilan pengadilan dan menjadi saksi.
Apalagi kemudian kalau hanya sebatas alibi yang dikeluarkan oleh penasihat hukum Taat Pribadi, yaitu adanya kasus yang sama yang menjerat Taat Pribadi dengan 7 terdakwa ini, walaupun status Taat Pribadi sebagai tersangka, ini akan memberatkan atau membuat kerugian bagi pihak kubu Taat Pribadi, terutama bagi penasihat hukumnya untuk melakukan pembelaan ketika nanti Taat Pribadi berstatus terdakwa.
Namun ini yang kemudian dibantah.
Oleh hakim dan akhirnya ketika persidangan ini berjalan beberapa saat dan beberapa pertanyaan sudah diajukan kepada Taat Pribadi tanpa ada sumpah, hakim akhirnya memutuskan bahwa Taat Pribadi harus disumpah dan harus mengulang pertanyaan ketika dia merasa bahwa pertanyaan sebelum disumpah itu kemudian ada keberatan atau ada perubahan.
Ini yang kemudian sedikit menjebak Taat Pribadi karena hakim sempat marah karena ada tidak konsistenan dari jawaban Taat Pribadi terkait siapa dan bagaimana kemudian Abdul Ghani dibunuh.
Sempat mengancam Taat Pribadi memberikan keterangan palsu, sehingga ini sempat terjadi keributan antara hakim dengan pihak penasihat hukum Taat Pribadi, dan sempat terjadi ada argumen bahwa kalau kemudian sirkulasi pembicaraan ini tidak bersumber atau bermuara dari hakim, maka hakim akan mempersilahkan bagi penasihat hukum Taat Pribadi untuk keluar dari persidangan.
Apa yang sebenarnya ingin diungkap oleh jaksa terhadap keterlibatan Taat meskipun kali ini dia hanya sebagai saksi terhadap 7 orang anak buah lainnya yang diduga terlibat dalam kasus tewasnya
Ya, Yuda, kalau memang dilihat dari sisi Taat Pribadi dan penasihat hukumnya, memang posisi Taat Pribadi walaupun sebagai saksi memang cukup merugikan dari sisi mereka.
Namun ini dimanfaatkan betul oleh jaksa penuntut umum, bukan hanya mengorek atau mencari fakta-fakta terkait apa dan bagaimana peran dari 7 terdakwa, tapi juga bagaimana kemudian peran Taat Pribadi terkait kasus pembunuhan yang membelit.
Keduanya, kedua pihak, baik Taat Pribadi maupun tujuh terdakwa.
Artinya apa yang kemudian digali oleh jaksa penuntut umum misalnya berapa dan apa, bagaimana kemudian Taat Pribadi mengetahui Abdul Ghani tewas misalnya.
Itu juga menjadi poin pertanyaan.
Ada perbedaan jawaban misalnya ketika ditanya hakim sebelum sumpah, Taat Pribadi mengatakan bahwa 1-2 hari setelah pembunuhan terjadi dia baru tahu ada kabar Abdul Ghani tewas dan ditemukan di Waduk Jatiluhur di Wonogiri, Jawa Tengah.
Ketika terus ditelusuri, bagaimana dia tahu?
Kabar ini, dia mengatakan bahwa itu dari salah satu terdakwa yang juga disidang hari ini.
Namun ketika dalam proses sumpah sudah berjalan, ditanya lagi, Taat Pribadi mengatakan bahwa dia sama sekali tidak tahu bagaimana dan kapan kemudian si Abdul Ghani terbunuh.
Dan ini juga menjadi perdebatan apakah Taat Pribadi tahu bahwa Abdul Ghani dibunuh atau terbunuh.
Ini yang masih didalami oleh penyidik dan oleh jaksa penuntut umum, dan pertanyaan-pertanyaan dari hakim ini seperti ditangkap oleh jaksa penuntut umum untuk memanfaatkan situasi yang
Kemudian menyudutkan Taat Pribadi terkait apa peran dia, termasuk juga pemberian uang yang diminta oleh Abdul Ghani yang menurut versi Taat Pribadi bahwa Abdul Ghani meminta uang 130 juta melalui salah satu terdakwa dan itu diasumsikan sebagai uang pinjaman, bukan uang pemberian.
Dan juga pihak dari jaksa penuntut umum juga menyindir terkait uang sekitar hampir 200 sampai 300 juta yang diberikan kepada Abdul Ghani, yang kemudian oleh Abdul Ghani dibelikan satu unit mobil.
Dan ini juga dikatakan sebagai taat.
Pribadi sebagai uang pemberian, maksud saya uang pinjaman bukan pemberian.
Namun dari fakta yang saya telusuri misalnya ada beberapa hal yang menyebutkan bahwa uang tersebut, uang 300 juta tersebut yang kemudian dibelikan mobil oleh Abdul Ghani merupakan uang sebagai tanda damai antara Taat Pribadi dengan Abdul Ghani.
Dan ini yang membuktikan bahwa Taat Pribadi masih ingin merangkul Abdul Ghani tetap berada di Padepokan karena posisi Abdul Ghani saat itu merupakan ketua yayasan.
Sehingga ada kemungkinan Taat Pribadi tidak ingin informasi yang ada di dalam.
Di Padepokan itu keluar karena bertepatan dengan kasus pembunuhan ini, tidak lama setelah pembunuhan terjadi memang ada sedikit masalah di internal Padepokan.
Yaitu dipanggilnya Abdul Ghani di Mabes Polri untuk dimintai keterangan seputar kasus dugaan penipuan yang ada di Padepokan.
Dan ini juga melibatkan dari Taat Pribadi yang kemudian ingin dihentikan, ingin dibungkam sehingga muncullah uang yang diberikan dari Taat Pribadi kepada Abdul Ghani.
Sehingga muncul ada ketidaksukaan dari Taat Pribadi dan akhirnya sampai terjadi pembunuhan.
Taat Pribadi mengakui memang dari para terdakwa sempat menghadap ke dia dan mereka ingin menyelesaikan urusan dengan Abdul Ghani dengan caranya sendiri.
Namun Taat Pribadi mengatakan bahwa dia tidak bisa mengetahui apa dengan cara menyelesaikan masalah ini sendiri.
Dia tidak tahu bagaimana caranya para terdakwa ini kemudian menyelesaikan masalah ini.
Dia hanya tahu dan itu pun dari laporan para terdakwa.
Begitu juga setelah kematian dari Abdul Ghani.
Taat Pribadi juga mengetahui bahwa kematian Abdul Ghani bukan hanya dia ketahui dari media massa, tapi juga dari laporan salah satu terdakwa yang menyebutkan bahwa.
Abdul Ghani sudah tiada. Dan ini masih ditelusuri apakah kemudian laporan ini berkaitan dengan perintah atau suruhan Taat Pribadi kepada para terdakwa untuk menghabisi Abdul Ghani.
Ini yang masih harus dibuktikan di pengadilan.
Ya, Mifta, tadi Anda memberikan informasi terkait ketidakkonsistenan pernyataan Dimas Kanjeng di hadapan pengadilan.
Apakah ini menunjukkan bahwasanya apabila dia memberikan statement akan menjadi suatu bumerang di persidangan berikutnya terkait dia akan menjadi tersangka?
Dan pastinya 7 orang tersangka sekarang akan menjadi saksi pada persidangan yang
Akan melibatkan dirinya. Apakah kurang lebih seperti itu permainan strateginya dalam persidangan kali ini?
Ya, setidaknya itu yang kemudian diberatkan oleh pihak penasihat hukum bahwa.
Kalau kemudian Taat Pribadi bersaksi dalam 7 terdakwa saat ini malah akan saling menyudutkan.
Karena mereka sudah membaca seluruh BAP yang diungkapkan para terdakwa kali ini dan semuanya mengarah ke Taat Pribadi.
Artinya dengan penasihat hukum yang sama, ketika nanti Taat Pribadi berstatus terdakwa,
Maka mereka akan saling menuding dan saling menuduh bagaimana kemudian saling keterkaitan peran Taat Pribadi.
Sebagai orang yang diduga menyuruh atau memerintahkan pembunuhan ini dan juga tujuh terdakwa sebagai eksekutor.
Ini yang harus dibuktikan karena ketika kita berbicara kasus pembunuhan berencana.
Jaksa penuntut umum harus membuktikan unsur perencanaannya, kemudian eksekusi sampai kemudian.
Tadi juga ditanyakan bagaimana cara para terdakwa ini membuang mayat dari Abdul Ghani di bawah jembatan di kawasan Wonogiri, Jawa Tengah.
Ini masih terus ditelusuri.
Namun saya tidak tahu kapan kemudian Taat Pribadi bisa berstatus terdakwa karena tadi jaksa mengatakan bahwa.
Berkas yang diberikan kepada mereka dari penyidik Polda Jawa Timur masih terus dipelajari dan diteliti.
Nah, kalau kemudian ini sudah fix, sudah bagus dan seluruh unsur-unsur ini bisa terpenuhi, maka statusnya akan P21.
Nanti di situlah kemudian ini akan berlanjut pada pelimpahan pada pengadilan dan di situlah status Taat Pribadi bisa berstatus terdakwa.
Dan ini sempat terjadi perdebatan bagaimana kemudian Taat Pribadi bersaksi untuk terdakwa.
Di kasus yang sama. Namun hakim tetap bersikukuh bahwa ini bisa dilanjutkan dan meskipun kasus yang sama, Taat Pribadi tetap harus memberikan kesaksian dengan di bawah sumpah.
Baik, Miftah Farid, terima kasih atas informasi Anda dan selamat bertugas kembali.